Tingginya gelombang pantai utara Tuban membuat belasan perahu nelayan tradisional terbalik.
Akibatnya satu nelayan tewas dan empat lainnya harus mendapat perawatan medis di puskesmas setempat.
Sejumlah nelayan Desa Pabean, Kecamatan Tambak Boyo, Kabupaten Tuban,
Senin pagi beramai-ramai mengevakuasi perahu yang terbalik dari tengah laut.
Setelah berjibaku melawan hempasan ombak selama 2 jam,
Sebelum akhirnya berhasil menarik bangkai perahu ke bibir pantai.
Perahu milik Rusdi ini terbalik dan karam setelah diterjang ombak besar.
Kondisi serupa juga dialami 14 perahu nelayan lainnya hingga sebagian perahu hancur.
Peristiwa ini terjadi setelah badai laut tiba-tiba datang.
Dan langsung menerjang belasan perahu nelayan di tengah laut.
Dalam peristiwa ini, seorang nelayan bernama Wahono tewas.
Sementara itu, empat nelayan lain harus mendapat perawatan medis karena terluka parah.
Di antaranya Junaidi, Rasmidi, Riki, dan Goib.
Teriaknya gelombangnya besar-besar. Gitu.
Langsung modinya nggak ngarusi.
Saya niki kecepit awak perahu.
Korban tewas telah dibawa pulang pihak keluarga untuk segera dimakamkan.
Sementara korban luka tengah menjalani perawatan di Puskesmas Tambak Boyo dan RSUD Dr. Kusma Tuban.
Dion Fajar Arianto, Tuban.